Anda masih bersama kami, sebuah bangunan semi permanen yang dijadikan kantin dan mes asrama Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta di Tangerang, Banten terbakar.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun puluhan sepeda motor milik pekerja ikut terbakar.
Kobaran api melahap seluruh bangunan dan isinya di areal Terminal 3 Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang.
Api berasal dari lantai 2 bangunan yang dijadikan mes pekerja dan merembet ke lantai 1 yang dijadikan kantin.
Banyaknya barang yang mudah terbakar membuat api cepat membesar.
Kobaran api dapat dipadamkan 1 jam kemudian setelah satu unit mobil pemadam kebakaran milik Angkasa Pura II diterjunkan ke lokasi.
Diduga kebakaran terjadi akibat hubungan pendek arus listrik.
Di mana kerugian akibat kebakaran ini diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.
Alhamdulillah ini tadi sudah bisa dipadamkan, jadi intinya tidak mengganggu terhadap aspek penerbangan.
Sudah clear dan sudah beres dipadamkan. Sumber api kita masih dalam analisa, ya. Jadi kita.
Belum bisa menentukan secara pasti. Jadi kami hanya bisa menyimpulkan.
Terhadap aspek penyelesaian kebakarannya saja.